Saat ini physical distancing sedang diberlakukan karena penyebaran virus corona bisa terjadi di mana saja.
Namun di sisi lain kita juga butuh berbelanja untuk kebutuhan sehari-hari, bukan?
Tentu ada pilihan belanja langsung ke supermarket atau belanja melalui online.
Tapi ada hal penting nih yang harus diperhatikan.
Untuk berbelanja offline atau langsung ke supermarket, biasanya dipilih karena faktor banyaknya barang yang harus dibeli.
Hingga alasan kepuasan saat memilih kualitas barang secara langsung.
Jika Anda memutuskan berbelanja secara langsung, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Pertama, buat list barang belanjaan apa aja yang pengen dibeli.
Jadi ketika sampai nggak usah berlama-lama untuk mikir, muter.

nah sudah ada listnya
Kedua, bersihkan gagang keranjang belanjaan.
Gunakan tisu basah antiseptik atau hand sanitizer untuk membersihkan gagang sebelum digunakan.
Ketiga, kurangi memegang barang saat berada di supermarket.
Untuk mengambil buah dan sayur yang memang harus dimasukkan ke dalam plastik sebelum ditimbang.
Anda bisa menggunakan plastiknya sebagai sarung tangan seperti ini.
Sehingga meminimalisir sentuhan.
Ya, selanjutnya jangan lupa juga nih, pemerintah sedang melakukan social distancing.
Jadi jaga jarak saat berbelanja, termasuk kayak gini nih saat mengantri.
Saat membayar akan lebih mudah dilakukan tanpa menggunakan uang tunai.
Seperti saya yang membayar menggunakan kartu.
Setelah selesai, kartu dapat dilap dengan menggunakan hand sanitizer.
Lalu, bagaimana dengan pilihan belanja online?
Pilihan ini boleh jadi cukup aman, namun tetap ada yang harus diperhatikan.
Oke, udah. Nah, jangan lupa juga minta untuk petugas menaruh barang belanjanya di depan pagar.
Jika ingin memberikan tips, usahakan kasihnya secara cashless.
Tapi kalau misalnya nggak bisa, jangan lupa cuci tangan.
Selanjutnya, hal ini bisa dilakukan jika Anda belanja melalui online atau offline.
Membersihkan tas belanjaan setelah dipakai.
Jika Anda membawa atau mendapatkan tas belanjaan kain,
Jangan lupa semprot disinfektan atau cuci tas kain setelah selesai berbelanja.
Cuci tangan dan langsung bersihkan bahan makanan yang dibeli sebelum disimpan.
Pada permukaan tembaga, virus masih terdeteksi hingga 4 jam.
Pada kardus terdeteksi hingga 24 jam.
Plastik dan besi tahan karat terdeteksi hingga 2 sampai 3 hari.
Maka untuk berjaga-jaga, bahan makanan yang tidak mengalami proses pemasakan seperti buah dan sayur.
Bisa dicuci dengan air panas atau sabun antibakteria untuk buah dan sayur.
Sandra Insanasari, Denny Irvan, Jakarta.